Maafkan kami mengganggu semedi Datuk.
Tapi apakah Datuk sudah menemukan petunjuk tentang Rajo Langit?
Kalau tadi nggak ada Paman Gumara.
Mungkin saat itu udah jadi pertunjukan Mr. Hudson.
Tapi Papa tidak mau kamu berhubungan lagi dengan dia.
Paman Gumara ini baik, Pa.
Kamu jangan menentang Papa.
Saya masih ragu dengan kemampuan Kiratus.
Kalau memang dia bisa berubah menjadi harimau.
Kenapa dia tidak menggunakan kesempatan itu di depan saya saat berhadapan dengan saya langsung?
Sepertinya ada yang sedang mengawasi saya.
Apa yang kalian lakukan di sini?
Kenapa kalian bisa keluar malam-malam begini?
Ayo jawab, jangan diam aja.
Tadi kami berdua lihat ayah keluar malam-malam sama Sakti.
Jadi kami berdua penasaran.
Simpan rasa ingin tahu kamu.
Dan lagi pula sangat berbahaya bagi kalian keluar malam-malam begini.
Kalian kan perempuan.
Oh ya Om, tapi pas aku ngeliat Om berantem, kok Om bisa jago banget sih?
Yang bisa sampai kayak gitu-gitu.
Papa minta sekali lagi jangan kamu berhubungan dengan orang itu.
Paman Gumara itu orang baik.
Saat ini kamu harus percaya sama Papa.
Karena Papa tahu sifat orang itu licik atau tidak.
Pa, sejauh ini Paman Gumara gak pernah berbuat jahat.
Pakai logikamu, Sakti.
Memangnya dia siapa menyuruh kamu jadi harimau?
Omongan papa ada bananya juga.
Saya kan belum terlalu kenal dengan ayah Kay.
Tapi apa mungkin Paman Gumara punya niat jahat pada saya?
Papa pikir dia sama dengan orang lain.
Dia hanya manfaatkan ilmu harimau kita.
Papa yakin dia bukan orang baik-baik.
Kalau kamu tidak percaya, Papa bisa buktikan.
Saya mau berbicara dengan Kiratus berdua.
Sakti, sebaiknya kamu istirahat dulu.
Ingat pesan Papa tadi.
Ya, Pak.
aku ingin berbicara dengan mereka
Mau bicara apa mereka?
Aku harap kamu membawa kabar baik, Arkam.
Ini adalah kitab para Inyek Kumayang.
Apa di sini kau sudah temukan?
Cara menyempurnakan keinyean sakti.
Saya belum membukanya sama sekali.
Saya berikan kepada Kiratus.
Justru Kiratus orang pertama yang akan membukanya.
Kamu jangan bercanda, Arkam.
Kitab ini hanya berisi lembaran-lembaran kosong saja.
Kitab ini tidak ada magisnya sama sekali.
Tidak seperti kitab yang dulu.
Mereka berani-beraninya untuk menipuku.
Kau sudah mulai lemah dan lamban, Arkam.
Saya tidak serendah itu, Kiratus.
Saya tidak akan tinggal diam.
Saya akan kembali ke Bengkulu.
Saya akan dapatkan kitab asli dari parinya itu.
Aku minta hentikan niatmu untuk mencuri kitab-kitab Inyek itu.
Biarkan Sakti menyempurnakan ilmu harimaunya dengan sendirinya.
Aku mempunyai tugas baru untukmu.
Untuk apa Tamang Arka mencuri kitab-kitab Inyit Kumayan?
Mau apa mereka dengan kitab-kitab Injil itu?
Kalau Tamang Arkam pernah mencuri kitab asli para Inyit.
Itu berarti Inyit Kumayan memang aduh.
Ternyata Kay benar.
Inyit Kumayan itu memang nyato dan bukan legenda.
Apa sebenarnya tujuan Papa?
Menyuruh Tamang Arka mencuri kitab-kitab penyit itu.
Enggak.
Saya ini turunan Kiratus.
Manusia harimau dari tanah Jawa.
Papa keturunan Inyit dari Kumayan.
Teka-teki keluarga saya ini memang sangat membingungkan.
Saya harus segera selidiki ini.
Kemano Tomang rekam tadi?
kemana raja onan ratna ini
Ke mana?
datuk bagaimana datuk

Aku tak bisa menemukan jejak mereka. Dato, bagaimana Dato?
Apakah Dato berhasil menemukan keberadaan Rajo dan Ratna?
Lalu, ke mana perginya mereka, Datu?
Itulah yang aku pun tak tahu.
Aku tak dapat menemukan jejak mereka, Nina.
Mereka berdua tuh macam hilang ditelan bumi kumayan nih.
Ini benar-benar gawat.
Pintu gerbang Kumayan sudah lenyap sama sekali.
Bahkan aku tidak berhasil menemukan titik di mana pintu gerbang Kumayan itu berada.
Nampaknya kita harus sisir kembali hutan belantara nih.
Maaf Datu, tapi menurut saya lebih baik kita ke tempat Datu Tunggal.
Siapa tahu Datu Tunggal punya petunjuk tentang mereka.
Mungkin apa yang kau bilang itu benar.

Entahlah aku ini sekarang tak tahu apa lagi yang harus dilakukan.

Lah kita tengok Datuk Tunggal.
Maafkan kami mengganggu semedi Datuk.
Tapi apakah Datuk sudah menemukan petunjuk tentang Rajo Langit?
Kunci untuk mengeluarkan Rajo Langit dan Ratna di dalam kumayan hanya ada dua hal.
Apa itu, Datu?
Yang pertama adalah kesabaran.
Dan yang kedua adalah kekuatan rasa cinta.
Itu bukan berarti kita harus berdiam diri.
Kita tidak akan pernah menyerah dan terus berusaha.
Sedangkan rasa cinta adalah kekuatan rasa cinta terhadap saudara yang mampu akan bisa mengeluarkan mereka dari kumaya.
yang kedua adalah kesabaran
Saya.
Paham kalau begitu, Datuk.
Lalu, apa yang sebaiknya harus kita lakukan, Datuk?
Artaya, berdoa saja.
raja langit menyembunyikan saya
tapi sekarang di abs leein